Proses evakuasi 11 pekerja tambang yang tertimbun di lubang jarum tambang emas ilegal Jambi masih terus dilakukan.
Cuaca yang buruk di hari kelima membuat proses evakuasi belum membuahkan hasil.
Ini membuat keluarga korban cemas dan berharap para pekerja ini segera dapat ditemukan.
Kondisi cuaca yang tidak menentu disertai hujan deras yang mengguyur Merangin.
Mengakibatkan proses evakuasi 11 pekerja tambang yang tertimbun di lubang jarum tambang emas ilegal kembali tertunda.
Debit air di dalam tambang yang sebelumnya sudah surut kembali naik.
Walaupun air kembali memenuhi lubang tambang, namun tim tetap terus berusaha menguras air yang ada di dalam tambang.
Saat ini mesin pompa air terus ditambah.
Sudah ada belasan mesin yang terus beroperasi untuk menguras air.
Salah satu warga yang ikut dalam tim evakuasi mengatakan.
Ia dan tim lainnya secara bergantian.
Terus turun naik untuk memantau kondisi air di dalam lubang.
Saat ini, tim masih berfokus dalam menguras air yang ada di dalam tambang.
Proses evakuasi korban masih belum bisa dilakukan karena kondisi air di dalam tambang cukup tinggi.
Sementara itu, keluarga korban berharap agar korban dapat cepat.

Kasus pertama yakni tertimbunnya 4 penambang emas liar di Desa Simpang Parit pada April lalu.